Tidak memiliki seorang anak dan ratu berdoa setiap hari agar dikaruniai seorang anak.
Dan pada suatu hari, beberapa ikan dibawa ke dapur kerajaan.
Dan dipersiapkan untuk raja dan ratu ketika tiba-tiba.
Ya ampun Tuan, tolong selamatkan hidupku.
Hah? Hah? Kau bisa bicara?
Tukang masaknya adalah orang yang tamak.
Dan seketika dia berpikir bahwa mempersembahkan ikan yang bisa bicara.
Kepada ratu akan memberinya hadiah yang besar.
Maka ratu merasa sangat senang karena ikan itu dipersembahkan kepadanya.
Apakah ini keajaiban?
Atau bisa dikatakan doamu telah terkabul.
Mata ratu berlinang air mata saat dia diliputi oleh kegembiraan.
Dia memberikan juru masak hadiah yang besar dan mulai menghabiskan waktunya dengan ikan itu.
Kau tahu, aku selalu merindukan.
Merindukan seorang anak.
Tapi aku pikir doaku telah terkabul sekarang.
Mulai hari ini kau adalah putraku.
Dan kau akan dipanggil Pangeran Ikan.
Terima kasih, Ibu Suri.
Hari-hari berlalu dan ratu menjadi sangat menyayangi putra angkatnya.
Seluruh kerajaan menganggapnya itu sangat lucu.
Tetapi tidak berani membicarakannya.
Kebetulan, suatu pagi ketika ratu bangun.
Dia melihat dengan ketakutan bahwa pangeran ikan telah tumbuh menjadi terlalu besar dalam mangkuknya.
Sang ratu kemudian membuat mangkuk lain untuk pangeran ikan yang lebih besar.
Tetapi sekali lagi, setelah beberapa hari, dia menjadi terlalu besar untuk mangkuknya.
Akhirnya, ratu membuatkan sebuah tangki besar untuknya yang ditempatkan di taman kerajaan.
Ikan senang memiliki rumah yang lebih besar.
Terima kasih, Ibu Suri.
Apa saja untukmu, anakku.
Semuanya berjalan baik, dan raja juga ratu sangat bahagia sampai suatu hari.
Ketika ratu menemukan bahwa air di dalam tangki itu diam dan pangeran ikan terlihat sangat sedih.
Siripnya yang berwarna warni tampak kusam dan wajahnya sedih.
Oh, ya ampun anakku, ada masalah apa?
Apakah kau tidak menyukai tangki itu lagi?
Bukan itu, Ibu Suri.
Yang aku inginkan hanyalah memiliki istri kecil yang baik dan tinggal di sini bersamaku.
Aku merasa sangat kesepian.
Sang ratu terkejut dengan pernyataan itu, tetapi dia mencintai putranya lebih dari apa pun dan tidak dapat melihatnya sedih.
Kau adalah anakku, seharusnya tidak ada alasan bagimu untuk bersedih.
Aku akan mencarikanmu seorang istri sekarang dan membangun sebuah ruangan di dalam tangki untuknya.
Maka, ratu membangun ruangan yang dibangun untuk pangeran ikan di dalam tangki.
Dan pesan dikirim bahwa siapa pun yang memberikan putri mereka sebagai istri kepada pangeran ikan.
Akan diberikan hadiah yang besar.
Tapi menemukan istri untuk seorang pangeran ikan tidaklah mudah.
Dan setiap orang yang didekati oleh tentara menolak tawaran ratu.
Karena mereka takut pangeran ikan menginginkan seorang istri hanya untuk memakannya hidup-hidup.
Akhirnya, pada hari ke-21, menteri kerajaan tiba di sebuah rumah.
Di mana tinggal seorang wanita jahat dengan putrinya dan seorang putri tiri.
Ketika dia mendengar tentang tawaran itu, dia langsung setuju.
Hebat sekali. Kau datang ke tempat yang tepat.
Putri tiriku ini sangat cantik dan akan menjadi istri yang hebat bagi pangeran ikan.
Datanglah dengan hadiahnya besok dan bawa dia bersamamu.
Menteri sangat senang.
Dia berterima kasih pada wanita itu dan pergi.
Wanita jahat itu memberitahu putri tirinya tentang tawaran itu.
Dan gadis malang itu yang dipanggil Alia menangis.
Tidak, ibu, tolong. Pangeran ikan akan membunuhku.
Aku tidak peduli.
Aku butuh uang dan kau harus menurutiku.
Sekarang pergilah ke sungai dan cuci pakaianmu.
Aku ingin kau tampil.

Alia lalu mengambil pakaiannya dan pergi ke sungai.
Di mana dia menangis dengan sedihnya.
Mendengar tangisannya, kobra berkepala tujuh yang merupakan temannya keluar.
Ada apa, Alia? Kenapa kau menangis?
Alia menceritakan semua padanya.
Dan kemudian kobra berkepala tujuh berkata.
Aku tahu tentang semua itu.

Ambil tiga kerikil di luar tempatku.
Dan taruh di gaunmu.
Saat kau melihat pangeran ikan datang.
Lemparkan yang pertama ke arahnya.
Jika kena, dia akan tenggelam ke dasar tangki.
Ketika dia naik ke permukaan lagi.
Lempar dia dengan yang kedua.
Dan hal yang sama akan terjadi.
Dan untuk yang ketiga.
Lempar kerikil ke arahnya.
Dan dia akan berubah dari ikan.
Jadi pangeran muda yang tampan.
Oh, jadi itu artinya dia bukan seekor ikan?
Dia adalah putra seorang raja.
Dan sedang berada di bawah mantra.
Oleh kakak dan adik iparnya yang sangat jahat.
Tapi kau bisa merusakkan mantra itu.
Seperti yang aku katakan.
Oh, terima kasih temanku.
Dan akhirnya Alia mengeringkan air matanya.
Dan pergi bersama menteri keesokan harinya ke istana.
Di mana mereka menunjukkan kepadanya.
Sebuah ruangan kecil yang indah.
Yang telah disiapkan untuknya di dalam tangki.
Tempat tinggal pangeran ikan.
Kau hanyalah istri kecil yang aku inginkan untuk putraku.
Alia merasa sangat senang.
Karena semua orang sangat baik padanya.
Jika bukan karena dia memikirkan air gelap yang dingin.
Dan ketakutannya bahwa dia mungkin tidak akan bisa.
Melempar pangeran ikan dengan kerikil.
Tapi dia membiarkan mereka memasukkannya ke kamar.
Di mana dia duduk.
Dan menunggu lama dengan kerikil di tangannya.
Orang-orang menyaksikan dengan antisipasi.
Karena mereka semua mengira pangeran ikan akan bangkit.
Dan melahap gadis malang itu.
Tapi tidak ada hal seperti itu yang terjadi.
Dan pangeran ikan tidak muncul ke permukaan.
Bosan menunggu, semua orang pergi.
Dan kemudian datanglah malam yang dingin dan gelap.
Semuanya hening dan hanya suara kicau jangkrik yang bisa terdengar.
Ketika tiba-tiba ada suara air yang mengalir deras.
Dan deburan ombak yang menghantam tangki.
Alia melihat dengan ketakutan.
Dan ada seekor ikan besar muncul ke permukaan.
Dan berenang ke arahnya dengan mulut yang terbuka lebar.
Dengan gemetar dari kepala hingga kaki karena ketakutan.
Alia melemparkan kerikil pertama yang langsung masuk ke tenggorokan pangeran ikan.
Dia langsung tenggelam seperti batu.
Tetapi setelah 1 atau 2 menit berlalu.
Dia muncul ke permukaan lagi.
Kemudian Alia melempar kerikil kedua yang mengenai kepala pangeran ikan.
Dan dia tenggelam untuk kedua kalinya.
Kali ini, pangeran ikan tidak muncul ke permukaan untuk beberapa waktu.
Tapi ketika dia muncul.
Dia meraung marah dan menyerang dengan marah ke arah Alia.
hingga dia hampir gagal melempar ikan ke permukaan
Melemparnya dengan kerikil ketiga.
Karena dia hanya berhasil menyentuh ujung siripnya.
Kali ini pangeran ikan tidak tenggelam.
Melainkan berubah menjadi seorang pangeran tampan.
Kau telah menghancurkan mantranya.
Oh, aku sangat senang kau bukan ikan lagi sekarang.
Dan aku sangat senang kau tidak terluka.
Ayo kita keluar.
Kita bisa menikmati sinar matahari dan kebahagiaan di dunia luar.
Dan tidak perlu lagi hidup di dalam tangki.
Maka, saat matahari terbit membawa hari baru.
Kisah cinta baru pun dimulai.
Pangeran, tampan dan berpakaian emas.
Meraih tangan Alia.
Dan pergi berbicara dengan ratu.
Ratu setelah mendengar cerita pangeran sangat senang.
Dan langsung memeluknya.
Tidak masalah bagiku ketika kau masih seekor ikan.
Karena kau adalah putraku dulu.
Dan kau adalah putraku sekarang.
Terima kasih, Ibu.
Terima kasih untuk semuanya.
Maka raja dan ratu memberkati pangeran dan Alia.
Sebuah pernikahan besar diadakan.
Dan para pangeran dan putri dari seluruh dunia diundang.
Dan apa yang tertulis di papan tanda selamat datang kau tahu?
Pangeran Ikan menikahi putri duyung impiannya.
Oh, dan mereka hidup bahagia selamanya.